Setelah kurang 2 jam penerbangan dari Singapura, akhirnya saya mendarat di Bandara
Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten. Terhitung 5 April 2022, pemerintah Indonesia melonggarkan sejumlah
Syarat kedatangan bagi pelaku perjalanan luar negeri atau PPLN. Ya, bagi PPLN atau para pelaku
Perjalanan luar negeri saat ketibaan, jangan lupa untuk menyiapkan sejumlah dokumen sesuai dengan surat.
Edaran yang baru memang ada sejumlah poin kebijakan yang berubah. Nah, dengan adanya perubahan ini.
Kita akan lihat nih berapa lama ketika PPLN sampai keluar dari pesawat sampai dengan selesai pemeriksaan.
Ini kira-kira membutuhkan waktu berapa lama? Jadi kita cek ya. Saya akan mulai stopwatch-nya. Kita akan hitung.
Dan para penumpang lainnya bergegas menuju arah pintu keluar. Bisa dibilang suasananya tidak
Terlalu padat saat kedatangan penerbangan saya. Kurang dari 10 menit berjalan, saya melihat
Beberapa bilik atau pos pemeriksaan yang sebelumnya digunakan untuk pemeriksaan PCR dan dokumen.
Kesehatan sudah kosong, alias tak lagi digunakan. Saya pun tiba di pos pemeriksaan dokumen yang
Berada tepat sebelum gerbang imigrasi. PPLN pun mulai mengantri untuk menjalani pengecekan.
Jumlah pos dan petugas yang cukup banyak memudahkan PPLN tak perlu antri terlalu lama.
PPLN yang tiba wajib menunjukkan paspor, boarding pass, sertifikat vaksinasi COVID-19 lengkap, yaitu.
Kedua dosis dan atau booster. Bukti PCR 2 kali 24 jam sebelum kedatangan Indonesia dengan hasil
Negatif, serta mendaftar eHAC. Dengan memenuhi syarat ini serta suhu tubuh di bawah 37,5 derajat.
Celcius, maka PPLN pun dapat melanjutkan perjalanan tanpa PCR. Sementara untuk PPLN yang memiliki
Gejala dan suhu tubuh di atas 37,5 derajat Celcius tetap diwajibkan menjalani PCR. Sebelumnya, sejumlah
PPLN sempat mengeluhkan mekanisme PCR di pintu kedatangan internasional Bandara Soekarno-Hatta.
Tangerang, Banten. Pasalnya, antrean tes membludak usai tren kedatangan PPLN ke Indonesia menyusul.
Dihapuskannya syarat karantina bagi PPLN yang sudah menerima vaksinasi lengkap dan booster.
Oke, total hampir kurang lebih 30 menit ya kita stop ya. Kurang lebih 30 menit dari keluar pesawat.
Pemeriksaan kesehatan, imigrasi, sampai menunggu bagasi. Dihapuskannya PCR, tes PCR sebagai syarat.
Kedatangan PPLN memang memangkas durasi PPLN yang tiba di Indonesia.
Sehingga memang tidak perlu mengantre terlalu lama, tidak perlu berkerumun mungkin seperti yang
Pernah dialami sebelumnya. Tapi tetap harus diingat kalau memang baru tiba dari luar negeri, selain
Disiplin protokol kesehatan. Anda juga jangan lupa kalau memang merasa ada gejala atau sesuatu yang
Dirasa tidak enak untuk segera melapor atau melakukan pemeriksaan kesehatan COVID-19 agar.
Sekitar Anda merasa aman dan juga nyaman. Tiffany Raitama, Warsa, Tangerang, Banten.